Betul, betul kata Ibu Im. Saya saksinya. Eh, ngapa jadi lu berdua yang nyaut? Hah?
Bau-baunya cocok nih. Sama-sama.
Kan di situ juga bisa mandangin Kiki.
Tangannya mau nyebrang kita.
Biarin biar Mbak Mirna nggak pindah ke belakang.
Papa gak mau kamu jatuh.
Yaudah kalau gitu kita baru sampai.
Kita makan siang dulu yuk.
Oke, yuk kita makan siang dulu.
Alhamdulillah kita.
Udah Raya. Oh iya.
Tas. Wah, makasih Mbak Mirna.
Kagak.
Ada kolam, mana seger banget dah. Uya jadi pengen nyemplung.
Lari-lari aja. Jadi alan-alan, alan-alan. Hei dah. Uy. Ya. Udah masuk ke dalam. Mbak Mirna, oh, mau nggak pengen.
Kiki apa bawa barang-barang Kiki? Lagian bawaan.
Lu banyak banget sih ribet. Ngelebihin bos-bos kita lu.
Iya, Mbak Mirna ya. Enggak. Boim. Urus. Pak Rija, kita masuk ke dalam. Kok Boim?
Nanti setelah makan siang.
Akan ada fotografer datang untuk.
Sama Al juga.
Fotografernya datang jam 3.
Iya, Mama juga udah panggil.
Makeup artist buat dandanin.
Butuh apa lagi sih, Ma?
Dari kemarin kan udah banyak foto.
Ini mama yang akan arrange.
Lagi pula gak ada salahnya kan, Al?
One day kamu akan bersyukur.
Nanti akan jadi kenangan, udah kamu ikut aja.
You'll be thankful nggak?
Udah udaranya enak.
Hari ini bener-bener ya seger.
Terus makanannya juga enak.
Ikan beranak mati dicacak.
Makan belewah jatuh di kaki.
Paling enak jalan-jalan ke puncak.
Jalan berdua sama Ayang Kiki.
Apaan sih Uya?
Gak usah sosok mau ganggu moodnya.
Lidah buaya rumput teki.
Bang Sain makan kelapa. Nah,
Nah, kalau Uya sama Mbak Kiki.
Lah Boim sama siapa?
Pada ketawa lu, pada ketawa lu duluan lu.
Susah banget lo.
Mana demen gua sama lampu taman.
Pak Rija udah nikah belum?
Atau udah punya pacar?
Keselak, dia keselak.
Pak Riza boro-boro punya cewek.
Yang ada apa nih?
Cewek kalau dipelototin sama dia pada kabur.
Betul, betul kata Ibu Im. Saya
Eh, ngapa jadi lu berdua yang nyaut?
Bau-baunya cocok nih.
Pas banget. Enggak sih. Ya ngomong.
Al.

Kamu kangen sama papa ya?
Kamu tahu kan papa kamu.
Setiap kali ada problem sama pekerjaan.
Dia suka ke sini dan.
Dari sini pemandangannya so beautiful.
Papa senang kamu datang ke tempat ini, Al.
Karena di sini kamu akan tahu.
Sesuatu yang besar.
Yang selama ini kamu gak pernah tahu.
Apa di kamar ini ada sesuatu?
Makanya papa datang ke mimpi gue.
Aku mau masuk sebentar ya.
Ini cantik banget.
Ini lebih cantik lagi.
Mas, aku cantik gak?
Rena cantik gak?
Aku sama Rena cantik gak?
Yaudah sana, kamu lebih baik siap-siap.
Ini mereka sudah siap.
Udah cantik fotografernya.
Bentar lagi datang kok.
Atau mungkin udah datang kali di bawah.
Udah go, kamu siap-siap.
Mama gak ikut?
Mama mau santai-santai.
Mama mau ganti baju.
Terus mau bersantai di samping kolam.
Udah kalian aja.
Ini kan momen kalian bertiga.